Kita beralih ke informasi lain, dunia hiburan kembali berduka.
Agung Santoso atau yang dikenal Agung Hercules menghembuskan nafas terakhir di Rumah Sakit Dharmais, Jakarta Barat.
Jenazah telah tiba di rumah duka di kawasan Komplek Mas Parakan, Kota Bandung, Kamis malam.
Isak tangis dari kerabat dan keluarga almarhum pecah saat jenazah diturunkan dari mobil ambulans.
Suasana duka mengiringi kedatangan jenazah mendiang artis Agung Hercules saat tiba di rumah duka Parakan Mas, Kota Bandung, Jawa Barat pada Kamis malam.
Jenazah tiba di rumah duka pada pukul 22.10 malam waktu Indonesia Barat.
Jenazah Agung Hercules diantarkan oleh sang istri Mira Rahayu.
Isak tangis keluarga tak terbendung ketika jenazah diturunkan dari mobil ambulans.
Menurut putri almarhum, Agung meninggal dikarenakan penyakit kanker otak yang dideritanya.
Sebelumnya sejumlah artis dan keluarga mendatangi Rumah Sakit Dharmais, Jakarta Barat.
Mereka berbela sungkawa atas meninggalnya Agung Santoso atau yang dikenal Agung Hercules.
Menurut Isa Bajaj, Agung Hercules adalah sosok yang penuh semangat meski saat sedang mengidap penyakit kritis.
Cuma melihat penderitaan dia seperti itu ya mudah-mudahan ini yang terbaik lah.
Tadi kabar dia langsung dari istrinya soalnya.
Semasa hidupnya, Agung Hercules dikenal sebagai sosok jenaka berbadan kekar.
Dengan ciri khas barbel yang selalu dibawanya dan rambut gondrong belah tengah.
Agung Hercules mengawali karirnya sebagai binaragawan setelah berada di peringkat ke-6 terbaik ajang Prapon 19.
Ia mengawali karir seni peran dalam serial Saras 008 di tahun 90-an dan turut terkenal lewat lagunya Astuti pada 2003 lalu.
Di tengah perjuangannya melawan kanker otak, Agung Hercules sempat mengisi channel YouTube-nya.
Mulai dari aktivitasnya sehari-hari hingga cerita perawatan yang harus dijalani ditemani istri tercinta.
Agung mengidap kanker glioblastoma stadium 4 di otak kirinya.
Sejak sakit, Agung Hercules yang sebelumnya kekar mulai mengurus.
Hingga akhirnya meninggal dunia di usianya ke-51 tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia.